Salam jumpa saudara, satu informasi peristiwa membuka jumpa kita kali ini.
Kebakaran terjadi di sebuah rumah di Cempaka Baru, Kemayoran, Jakarta Pusat.
Api diduga berasal dari hubungan pendek arus listrik di lantai dua bangunan.
Api diduga berasal dari hubungan pendek arus listrik kipas angin.
Saat tengah diisi daya oleh penghuni rumah di lantai 2.
8 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi.
Api baru bisa dipadamkan setengah jam kemudian.
Tidak ada korban jiwa akibat kebakaran ini.
Namun pemilik rumah mengalami luka bakar saat berupaya menyelamatkan harta bendanya.
Cas alat seperti kipas angin.
Dan tinggal sebentar kemudian itu pasti ada di kamar.
Itu sudah ngebut ke atas.
Nah, makanya luka bakar itu ditariklah kasurnya itu.
Sampai kena barang badannya dia.
Jadi seperti itu yang saya ketahui singkat dari yang punya rumahnya.
Berarti emang lagi ngecas terus ditinggal gitu ya Pak ya?